Kan gak enak tuh. Lu nggak usah munafik deh. Munafik? Iya, munafik.
Lu seneng kan kalau Kamila tuh ternyata anaknya dokter Effendi? Artinya apa? Pernikahan lu sama
Nggak ada hambatan, ya kan? Kamila nggak jadi donor.
Ginjalnya buat Om Haris dan Om Haris meninggal. Itu kan yang lo mau? Cukup, Do, cukup. Gua nggak sejahat yang lo pikir. Tapi lu tuh udah ingkar janji, tau nggak? Lu sama
Boleh Papa tahu apa isinya dari tadi kok kamu pegang-pegang terus?
Bukan apa-apa dan ini nggak penting kok, Pak, isinya.
Mila sepertinya harus pulang.
Maaf ya, Pak, nggak bisa lama-lama.
Kamu juga belum makan, belum.
Iya, Pak. Cuma Mila harus pulang karena nggak mau lama-lama ninggalin Kava.
Kava kan masih butuh ASI Mila.
Jadi Mila nggak mau kalau sampai Kava kenapa-napa.
Maaf ya Pak, terima kasih undangannya.
Papa antar ya.
Enggak, Pak, nggak usah. Mila bisa naik taksi kok.
Kamu gak ngerepotin kok.
Papa antar ya.
Enggak.
Usah, Pa.
Lebih baik sekarang Papa pulang ke rumah, Papa istirahat.
Karena Mila nggak mau kalau Papa kecapean ya.
Papa nggak capek, Kamila.
Papa kan ada supir, jadi nggak mungkin kecapean.
Papa antar ya.
Kamu nggak jawab, berarti iya.

ya tapi ada yang bilang ikutoo tak

Gitu dong, bagus.
Yaudah kalau gitu kamu sekarang tidur sama mobil-mobilan ini ya.
Aku taruh di sebelah kamu ya.
Lu tuh maunya apa-apaan sih?
Gue tuh cuma mau naruh mobil-mobilan itu ke sebelahnya Kava.
Apa salahnya sih?
Lo mau taruh mainan ini sampingnya Kava.
Mainan ini kotor, Do.
Kalau Kava kena debu gimana?
Maksud lo, gue bawa barang itu kotor?
Lu tuh nggak usah rese deh.
Gue tau lu tuh cuman kesel.
Lu kesel karena gue beliin mainan buat Kava.
Dan lo kesel karena gue beli duluan dari lo.
Sebenarnya lu kesel karena itu kan?
Dok, Kava tuh masih kecil.
Dia belum ngerti mainan.
Justru karena dia masih kecil, dia butuh mainan.
Kalau lu nggak ngerti anak kecil, lu jangan belaga kayak bapak deh.
Udah deh, Do. Gue gak mau berdebat sama lo.
Jangan pernah bawa lagi mainan untuk Kava.
Lo harus mau.
Karena gue gak akan biarin siapa pun membahayakan Kava.
Lu tuh jangan berlebihan kenapa sih?
Ini tuh sama sekali nggak berbahaya, tahu nggak?
Ya buat lo mungkin gak bahaya.
Tapi buat Kava iya, dia masih bayi, Do.
Dia masih sensitif.
Kak Edo, tolong dong Kak Edo dengar Kak Fadil.
Kak Fadil kan dokter.
Lagi pula juga ini udah menit ke-8.
Yang berarti Kak Edo kelewatan 3 menit.
Waktu lo udah habis.
Sekarang pergi dari sini.
Nggak perlu diusir.
Tapi ayah besok akan datang lagi dan bawa mainan yang jauh lebih bagus.
Ya udah, selamat tidur ya.
Kok dari tadi nggak kelihatan?
Kamilanya pergi, Kak.
Katanya sih mau ketemu sama Pak Haris.
Ketemu sama Pak Haris.
Mama yang suruh Kamila untuk kasih akte lahir sama surat nikah dokter Effendi ke Pak Haris.
Kata Mama, supaya Pak Haris tahu hal yang sebenarnya.
Mama suruh begitu.
Terus Kamila mau?
Ma, kenapa sih, Ma?
Kenapa Mama tega nyuruh Kamila bertemu dengan Pak Haris?
Fadil, Pak Haris kan ngajak Kamila ketemu hari ini.
Jadi sebaiknya Kamila harus mengatakan yang sebenarnya sama Pak Haris.
Lebih cepat lebih baik.
Kalau enggak, Pak Haris akan lebih sakit hati, Fadil.
Ini pasti akan menjadi sangat berat buat dia, Ma.
Tega atau tidak tega, Kamila tetap harus mengatakannya.
Lagi pula kenapa sih kalian berdua ini sepertinya menolak kehadirannya Dokter Effendi?
Kalau menurut Mama, kalau kenyataannya Kamila itu anak dokter Effendi,
Itu adalah hikmah yang besar, Fadil.
Yang pertama, Kamila tidak usah mendonorkan ginjalnya untuk Pak Haris.
Dan yang kedua, Dokter Effendi itu seorang dokter.
Terpandang, berpendidikan tinggi, sama seperti kamu, Fadil.
Dan Dokter Effendi itu pernah menyelamatkan Tovan.
Menyelamatkan nyawanya Tovan.
Jadi Mama merasa berhutang budi sama Dokter Effendi.
Kalau ternyata Kamila itu anaknya dokter Effendi.
Berarti hubungan kalian itu tidak ada yang menghalangi lagi, Fadil.
Dan kalian akan segera melangsungkan pernikahan kalian.
Tapi saya nggak setuju dengan tindakan Tante.
Saya nggak setuju dengan sikap Tante. Saya sama sekali nggak setuju.
Maksud saya tante tuh udah kelewatan.
Kamila itu anaknya Om Haris.
Dan tante sama sekali nggak berhak misahin Kamila dengan ayahnya sendiri.
Mentang-mentang ada orang lain yang jauh lebih sempurna daripada Om Haris.
Saya nggak setuju, Tante.
Jangan sembarangan kamu, Edo.
Kamu nggak boleh ikut campur urusan orang lain.
Ya wajarlah saya ikut campur.
Karena saya yakin dokter Effendi itu pasti penipu.
Dia mau memisahkan Kamila dengan ayah kandungnya sendiri.
Sama seperti tante yang terus-menerus memisahkan Kamila dengan Om Haris.
Jangan sembarangan kamu menuduh Dokter Effendi itu penipu.
Sekali lagi saya tekankan sama kamu, Edo.
Jangan kamu sampai membuat saya marah.
Ya ampun, Tante.
Tante kenapa marahin Edo?
Indi, tolong kamu ajarin calon suami kamu tata krama.
Kalau mau menjadi anggota keluarga ini, jaga bicara dia.
Karena tante tidak suka sama orang yang tidak tahu sopan santun seperti dia.
Dan Fadil, Mama nggak mau diajak berdebat lagi untuk masalah ini.
Mama udah bosen dan udah capek, Fadil.
Ya ampun, Dok.
Kok Tante Ambar sampai kayak gitu?
Edo, lebih baik kamu minta maaf ya sama tante.
aku tidak salah kok
tante ambar aku tidak salah

tante ambar aku tidak salah
Udah, Do, cukup, Do.
Sekarang lebih baik lo pergi dari sini.
Daripada lo membuat suasana makin gak enak.
Lu nggak usah munafik deh.
Lu seneng kan?
Kalau Kamila tuh ternyata anaknya dokter Effendi?
Pernikahan lo sama Kamila sama sekali nggak ada hambatan.
Kamila nggak jadi donorin ginjalnya buat Om Haris.
Dan Om Haris meninggal.
Itu kan yang lo mau?
Cukup, Do, cukup.
Gue gak sejahat yang lo pikir.
Tapi lu tuh udah ingkar janji, tau nggak?
Lu sama dokter Effendi itu sama.
Gak ada bedanya.
Lu misahin gue sama Kava.
Buat kepentingan pribadi lo sendiri.
Kejahatan itu gak akan pernah menang.
Kenapa lu harus merasa bersalah, Di?
Lo bukan penjahat.
Jangan pernah lu merasa bersalah karena kata-katanya Edo.
Karena lu sama sekali nggak bersalah.
Lebih baik lo susul Kamila.
Siapa tahu lo bisa bantu dia.
Ya.
ya apa baldwin
Papa ngerasa.

Karena
Papa, ini untuk pertama kali.
Kita jalan-jalan seperti ini. Iya kan kamu?
kalau ny tonel leluhur
Kalau begitu besok-besok kita seperti ini lagi ya.
Papa mau ajak kamu barbecue.
Papa jago kalau masak daging.
Dari tadi kok kamu pegang-pegang terus?
Enggak, bukan apa-apa kok, Pak.
Pak, Pak, ini.
Tolong kembalikan, Pak, itu map Mila.
Daripada dipegang-pegang terus sama kamu.
Lebih baik ditaruh di sini, ya.
Papa nggak akan buka kok.